Dan tambah diperbarui lagi.
Iya Ustadz Sepuh, makasih banyak atas sarannya.
Oh iya, kalau boleh saya mau bertanya.
Boleh? Mau tanya apa?
Selamanya apa balik lagi ke pesantren ini, Mas Par?
Mas Avoy dengerin ya, kagak ada urusan.
Sama ente, ente pada mau ke Arab sono, ha? Mau? Kita mau coba.
Dengan lancar. Subhanallah.
Nah, sambil menunggu kabar dari Arab.
Kamu bisa pasarkan kerudung kamu itu di Jakarta.
Karena kalau biasanya laku di Jakarta, di daerah juga pasti laku.
Terima kasih banyak ya Umi atas pencerahannya.
Saya sekarang udah nemuin jati diri saya di jalan yang lurus.
Itu karena kamu telah memilih jalan untuk dekat kepada Allah.
Dan Allah telah memberikan jalan yang lurus dan baik.
Bukan seperti dulu.
Jalan pencarian jati diri.
Sehingga kamu mencari perhatian sama mama kamu dengan cara yang salah dan merugikan.
Sekarang saya jadi lebih yakin untuk tetap berada di pesantren ini.
Antum dengerin aneh ya.
Selama dalam pengawasan aneh.
Ane kagak izinin itu cabe-cabean mendekati rumah Abah Sepuh dengan alasan apa pun.
Biar mereka kagak bisa mencari muka.
Ye, tapi kan Bang Faruk kenapa kagak ngomongnya
Sebenarnya sih kalau empat orang Arab itu kagak mentaarufkan si Fatin, si Wianti, Lulu.
Itu bukan urusan ana.
Mereka termakan dengan prasangkanya sendiri.
Siapa suruh mereka berprasangka buruk?
Mestinya kan mereka berprasangka baik.
Mereka tadi yang prasangka buruk sama abang.
Karena Abang Faruk tuh mengarahkan ke.
Antum kagak usah protes sama ana.
Ana santri senior jauh lebih senior dibandingkan antum.
Lagian anak sengaja manas-manasin mereka. Soal ta'aruf kenapa?
Biar empat calon istri ana terbebas dan aman dari gangguan mereka.
Ditambah lagi fatwa yang telah dikeluarkan Abah Sepuh bahwa.
Santri dilarang menikahi teman satu pesantren.
Abang Faruk kagak boleh nikahin temen satu pesantren.
Ana kagak mau ngasih tahu antum lebih lanjut.
Kenapa antum mulutnya?
Kagak bisa dijaga.
Kagak ada pagarnya.
Kalau itu cabe Pak De dengar.
Bubar rencana ana.
Allah, ada apa ini?
Ini rame-rame seru amat sih.
Ini, Bah, hasil karya April. Bagus kan?
Ya, dipertahankan dan tambah diperbarui lagi.
Iya Ustadz Sepuh, makasih banyak atas sarannya.
Kalau boleh saya mau bertanya.
Boleh? Mau tanya apa?
Apakah benar santri di sini nggak boleh menikah dengan teman satu pesantren?
Ya pasti nggak boleh lah.
Bayangkan menikah dengan satu pesantren.
Satu pesan itu banyak loh jumlahnya.
Yang dibolehkan menikah dengan seorang teman.
Di dalam satu pesantren.
Supaya tidak terjadi salah pengertian.
Terhadap apa yang Abah bicarakan, sebaiknya Abah jelaskan kembali, Bah, kepada santri.
Iya, memang tadinya itu Abah mau tuntaskan bicarakan di situ.
Tapi pas beduk maghrib, jadi nggak sempat.
Nah, setelah itu ada tamu dari Arab lagi.
Ya tambah lagi abah nggak sempet.
Ya udah, insya Allah nanti Abah akan jelaskan biar tuntas semua.
Saya teh mau nitip ini nih, dapur.
Mamang mau pergi ke Empang dulu ya.
Aduh, makasih ah.
Ini Cedio juga mau titip dapur dulu ya.
Jadi mau ke kebun, mau ambil sayuran, ya.
Pokoknya nanti inget ya. Ane kagak mau tuh sampai kejadian kayak begitu.
Ave. Kita ini senior di sini.
Harga diri kita perlu dijaga.
Sebaik-baik mungkin ya. Iya, Bang.
Jangan sampai ada pihak-pihak yang tidak bertanggung jawab.
Siapa yang bikin gaduh di dapur?
Jangan-jangan si Fengki sama temen-temennya, Bang.
Lihat. Ayo. Kayak suara tabuhan.
Kita lihat yuk.
Ini bukan lafaz, ini bukan fasar. Hei, Avoy, Avoy, hei, Tommy, hei.
Ini dah.
Ini bukan pasar.
Waalaikumsalam.
Nggak ada, Ustadz.
Pikirannya gimana dong?
Saya tadi lihat, saya perhatikan, saya senang.
Melihat mereka berekspresi.
Tapi Ustaz, kalau didiemin hancur ini dapur.
Kalian tenang aja, tenang.
Kalian berekspresi itu bukan di sini tempatnya. Itu. Ini dapur. Bukan gedung kesenian. Dan juga alat-alat yang kalian pakai.
Itu alat dapur. Kalau sampai peralatan dapur ini rusak, kita mau masak pakai apa? Nah, itu pakai apa? Kasian.
Kan Mang Kandar sama Cik Dio, dia mau masak pakai apa? Orang tua. Itu, pakai apa kuali? Dan juga lebih penting teman-teman.
Kalian para santri dan santri.